Dua tahanan kepolisian daerah Sulawesi Selatan dan Barat dipindahkan ke Lembaga Pemasyarakatan Kelas 1 Gunung Sahari, Makassar.
Pemindahan dilakukan setelah kebakaran di Mapolda Sulselbar Senin dini hari.
Tahanan tersebut merupakan tahanan yang masih dalam proses penyelidikan dengan masa penahanan kurang dari satu pekan.
Termasuk di antara para tahanan adalah 9 perempuan tahanan Direktorat Narkoba dan Direktorat Kriminal Umum.
Para tahanan terpaksa dipindahkan akibat terputusnya jaringan listrik pasca kebakaran Senin dini hari.
Mereka diangkut menggunakan dua mobil tahanan dan tiga bus dengan pengawalan ketat.
kita inginkan supaya tahanan ini walaupun bagaimana ini adalah tetap manusia polri melayani masyarakat
Daripada tahanan, sehingga tahanan ini bisa kita khawatirkan sakit. Dan lagian juga keamanannya juga kita inginkan supaya tahanan ini walaupun bagaimana ini adalah tetap manusia, Polri melayani ya, melayani masyarakat. Ini salah satu pelayanan yang kita berikan, kita tempatkan dia ke tempat yang lebih baik.
Kebakaran melanda lantai 2 dan 3 bangunan Direktorat Reserse Kriminal Umum Kepolisian Daerah Sulawesi Selatan dan Barat Senin dini hari.
Puluhan tahanan diungsikan ke musola setempat.
Puluhan unit mobil pemadam kebakaran Kota Makassar dikerahkan.
72 tahanan di sel markas Polda Sulawesi Selatan dan Barat terpaksa dievakuasi sementara ke musola setempat.
Belum diketahui pasti penyebab kebakaran.
Tim Inafis Polda Sulawesi Selatan dan Barat masih melakukan olah tempat kejadian perkara.
Kebakaran terjadi beberapa jam sebelum serah terima jabatan Kepala Polda Sulawesi Selatan dan Barat yang baru.
Irjen Polisi Anton Charliyan pada Senin pagi.